Sebuah kampung di Jakarta Utara menjadi sorotan publik karena Kampung Bengkek di Muara Baru, Jakarta Utara ini berdiri di atas gunungan sampah.
Kampung Bengek tersembunyi di balik tembok pembatas antara rumah warga RT 3, 4, dan 11 RW 17 kawasan Penjaringan berdekatan dengan pelabuhan.
Sejak muncul 5 tahun yang lalu, Kampung Bengek menjadi tempat mengungsi warga RW 17 yang tidak mampu lagi membayar kontrakan rumah. Ya tadinya kan empang, udah empang diuruk, bikin bangunan tuh gudang-gudang. Nah, gudang-gudang bangkrut, jadi empang lagi. Nah, tanah kan kosong.
Saya bikin kandang ayam. Nah, daripada saya ngontrak, lebih baik saya bikin gubuk-gubukan gitu. Lumayan lah. Kalau ngontrak kan udah seberapa.
Saro tinggal bersama 14 anggota keluarganya.
Keluarga Saro seperti warga Kampung Bengek lainnya didominasi oleh anak kecil.
Kesehatan anak-anak ini pun dipertaruhkan.
Gunungan sampah Kampung Bengek merupakan hasil pembuangan dari warga sekitar.
Menurut laporan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat tahun 2018,
Sebesar 44% permukiman dari
Seluruh kelurahan di DKI Jakarta memiliki permukiman kumuh.
Maka itu dibutuhkan aturan penataan sanitasi untuk menghindari polusi sampah.
Namun sampai saat ini gubernur baru akan mereview aturannya.
Maka secara aturan belum tentu kita bisa memberikan sanksi.
Tapi kalau kita sudah buat aturan.
Kita bisa berikan sanksi.
Jadi ini yang nanti saya akan cek.
Saat ini lautan sampah mulai dibersihkan oleh ratusan PPSU Pemkot Jakarta Utara.
Dan Dinas Lingkungan Hidup DKI Jakarta.
Namun ke depannya, Pemkot akan menyerahkan proses pembersihan kepada Pelindo II.
Menurut General Manager Pelindo 2 Cabang IPC Sunda Kelapa, Reina Delvianti,
Pihaknya sudah membuat tembok pembatas kawasan pelabuhan.
Namun warga sekitar membuat
Akses masuk dengan melubangi tembok dan mendirikan bangunan semi permanen.
Untuk tempat penampungan sampah dan juga tempat tinggal.
Tim Liputan CNN Indonesia.